Sabtu malam kediaman pribadi Presiden ketiga Republik Indonesia.
Baharudin Yusuf Habibie ramai dikunjungi oleh warga.
Salah satu tamu yang cukup spesial adalah mantan Presiden Timor Leste Xanana Gusmao.
Tiga malam sudah keluarga besar mendiang Presiden ketiga Republik Indonesia.
Baharudin Yusuf Habibie menggelar acara tahlilan.
Banyak warga yang datang dari berbagai daerah untuk turut mendoakan mendiang.
Mereka duduk di karpet merah yang digelar di jalan depan rumah.
Karena di dalam rumah telah penuh.
Acara tahlilan yang diselenggarakan sejak maghrib ini selesai pada pukul 8 malam.
Tepat pukul 8.30, Xanana Gusmao, mantan Presiden Timor Leste,
Tampak menyambangi kediaman Baharudin Yusuf Habibie.
Didampingi oleh Duta Besar Timor Leste Alberto H.P. Carlos.
Xanana hadir sebagai perwakilan resmi pemerintah dan rakyat Timor Leste.
Guna menyampaikan rasa bela sungkawa kepada keluarga besar B.J. Habibie.
Usai bertemu dengan keluarga, Xanana Gusmao menyampaikan
Pandangannya tentang sosok B.J. Habibie di mata pemerintah dan rakyat Timor Leste.
Timor Leste dan rakyat Timor Leste.
Lihat Pak Habibie sebagai seseorang inspirator.
Karena kita semua tahu dalam science and technology.
Menjadi suatu contoh.
Walaupun kita bisa pintar.
Dengan teknologi, dengan sains.
Kita harus juga.